Pura-pura jadi pacarnya Aurel.
Dia akan dilepasin.
Dan semuanya akan baik-baik aja.
Sandiwara kita ketahuan, Frey.
Lu harusnya tuh tahu.
Aurel tuh anak yang baik.
Dia nggak pernah hidup susah.
Dia selalu hidupnya yang enak.
Tapi sekarang lu lihat.
Sekarang lagi menderita.
Semua tuh gara-gara lu.
lu tuh bener bener udah ngerusak
sekarang gue minta maaf
Biar gue yang cari cara ngebebasin Aurel.
Gue udah gak percaya lagi sama lo.
Lu kerja sama sama mereka.
Gue gak peduli.
Jangan laporin ke polisi.
Aurel akan tambah bahaya.
Bukan karena gue nyelakain Aurel.
Lu cemburu karena lu tahu apa yang terjadi antara gua sama Aurel.
Di hari sebelum Aurel diculik.
Lu kaget kalau gue tahu perasaan lu.
Gue bukan anak kecil.
Semua orang juga tahu kok.
Betapa cintanya lu sama Aurel.

Boleh bete sama gue.
Tapi lo nggak bisa laporin ke polisi.
lu boleh bete sama gue
Lira bukan orang sembarangan.
Aurel akan tambah celaka.
Eh.
Mau lu tuh

Gue gak akan ngebebasin lo karena lo udah ngerebut Neo dari gue.
Eh, denger ya. Neo itu gak cinta sama lo. Dan lo gak bisa maksa dia.
Gue tinggal bilang sama bokap gue dan maksa Neo untuk nikah sama gue.
Dan lo siap-siap aja buat nerima undangan pernikahan gue sama Neo.